Berbagai cara dilakukan beberapa negara guna memperlambat penyebaran virus COVID-19.
Selandia Baru mewajibkan warga negaranya yang baru datang dari luar negeri.
Untuk mengisolasi diri secara mandiri selama 14 hari.
Meskipun belum menerapkan lockdown.
Pemerintah Selandia Baru sudah melakukan pelarangan masuk bagi semua pendatang.
Kecuali warga negara New Zealand, Australia, dan negara-negara Pulau Pasifik. Dan melalui sambungan Skype kita terhubung.

Ya, pertama bagi sebagaimana yang Ratu sebutkan tadi.
Bagi warga negara Indonesia yang masuk ke Selandia Baru per 16 Maret yang lalu.
Wajib hukumnya untuk melakukan isolasi diri.
Dan isolasi ini diawasi oleh pemerintah.
Diberikan sanksi yang tegas.
Sanksinya bisa kurungan dan juga denda.
Itu bagi permanent resident.
Sedangkan bagi turis atau wisatawan.
Ketika mereka melakukan pelanggaran terhadap isolasi diri tersebut.
Yang bersangkutan itu bisa dideportasi.
Dan ini berdampak kepada pengurusan visa berikutnya.
Pemerintah Selandia Baru juga.
Melalui jaringan persahabatan dengan negara negara lain.
Juga bisa membuat permohonan visa bagi orang tersebut dipersulit.
Sanksinya ini benar-benar keras.
Baik, jadi isolasi ini kemudian dipantau begitu ya?
Oleh pemerintah setempat begitu.
Jadi tidak dibiarkan mandiri isolasi sendiri begitu.
Oh, dipantau, Mbak.
Nah, bagi masyarakat yang ada indikasi seperti misalnya kurang enak badan ya.
Itu dianjurkan untuk tidak meninggalkan rumah.
Namun di sisi yang lain.
Mereka juga tidak dianjurkan untuk ke klinik maupun rumah sakit.
Tapi cukup menghubungi nomor tertentu.
Dan kemudian nanti ada petugas yang berkomunikasi dengan orang tersebut.
Adalah isolasi diri.
Karena isolasi diri inilah yang akan menjamin terputusnya mata rantai penyebaran.
Baik, jadi di sana tidak ada warga begitu yang berbondong-bondong ke rumah sakit.
Untuk tes corona seperti itu ya Pak Tantowi?
Rumah sakit tidak terima, Mbak.
Jadi percuma juga masyarakat ke rumah sakit.

untuk menghubungi orang tersebut

maka itu juga bisa dihubungi dengan orang tersebut
Sebagaimana yang saya sebut tadi.
Cukup melakukan isolasi di rumah.
Kemudian nanti petugas yang akan menghubungi.
Baik, ada informasi mengenai New Zealand ini akan di lockdown.
Apakah benar atau seperti apa, Pak Tantowi?
Sampai dengan hari ini belum ada.
Pemerintah Selandia Baru.
Tidak boleh lagi ada yang masuk ke Selandia Baru.
Kecuali warga negara, permanent resident.
Beserta partner dan anak anaknya.
Serta warga negara Australia.
Tadinya ada pengecualian.
Dikecualikan bagi negara-negara Pasifik.
Tapi sejak kemarin.
Larangan ini berlaku sama untuk semua negara.
Jadi praktis sejak kemarin itu.
Sudah tidak ada lagi wisatawan yang masuk ke Selandia Baru ini.
Baik, terima kasih atas interviewnya Pak Tantowi Yahya.
Semoga sehat selalu.